Saksikan Esports Star Indonesia Season 3 di GTV.
Pergi sekarang atau gue panggil security.
Gue bakal pergi.
Mendingan secepatnya lo pisah dari Nino.
Lu diem ya, Rick.
Dan sekarang gue gak mau denger apa pun lagi dari lo.
Pergi sekarang atau gue panggil security.
Gue bakal pergi.
Gue bakal selalu ada buat lo.
Makasih Andin, Al, udah nganterin papa sama mama sampai rumah.
Papa harus selalu jaga kesehatan ya.
Pasti papa akan jaga kesehatan. Papa tuh sehat kok.
Dan papa selalu akan jaga kesehatan.
Jaga kesehatan kamu, jaga kandungan kamu.
Aku buatin kamu minum, mau apa?
Teh boleh, Ma.
Kalian mau minum apa, teh atau kopi?
Sebentar ya, Pak.
Din, Papa mau tanya.
Apa Nino betul-betul nggak tahu soal Rena?
Dia taunya Nindi meninggal.
Sebenarnya Mas Nino tuh tahu kalau Nindi itu dibuang ke panti.
Asuhan. Dan.
Aku juga pernah nanya masalah ini ke Mas Nino soal Nindi.
Makanya aku cecer Elsa terus kan.
Tapi malah Mas Nino marah-marah sama aku.
karena dia begitu yakin
Karena dia begitu yakin Nindi itu adalah anaknya Roy.
Dan sekarang dia udah tahu Nindi sama aku, sama Mas Al, kakaknya Roy.
Jadi buat apa ditanya-tanya lagi?
Gak apa, Papa tuh sampai sekarang masih gak habis pikir.
Bisa sangat yakin loh dia.
Apa pun yang terjadi sama aku, pasti kan ada positifnya.
Setidaknya aku dipertemukan sama Mas Al kan.
Waktu itu aku juga pernah ke psikiater menanyakan masalah ini.
Kata psikiater, tolong kamu ambil hikmahnya.
Dari sisi negatif dan positifnya.
Apa pun yang kamu punya sekarang, kamu jalanin.
Jangan kau pikirin apa yang udah kamu hilang aja.
Dan hikmahnya lagi, kita sekarang berkumpul lagi.
Sama Nindi alias Rena.
Kasih ya buat kalian berdua.
Semuanya karena Allah.
Jalan Allah emang luar biasa.
Kami sekalian pamit ya.
Andin mau ngajar, saya juga masih harus ke kantor.
Ya, sekali lagi terima kasih.
Pergi dulu.
Terima kasih banyak ya.
Berarti sekarang kita tinggal nunggu mama dong untuk siapkan.
Abis itu kita tinggal ngasih tahu Mas Nino.
Dan pembunuh roynya.
Saya nggak akan pernah berhenti untuk cari siapa pembunuhnya.
Pembunuh yang seharusnya dihukum.
Ya tapi kan masalahnya semua bukti sekarang tuh seakan tertutup, Mas.
Pasti ada caranya.
Saya pasti akan temukan.
Kamu ke kantor naik mobil ini juga?
Enggak, nanti mobil saya ada yang nganterin kok.
Dianterin supir ke kampus kamu.
Aku ini berasa tua banget kalau begini.
Ya aku bantuin. Udah.
Aku sehat.
Papa istirahat ya.
Aku mau masak dulu.
Pakai telepon kamu sekarang.
Siapa tahu dia angkat, kamu kan paling dekat sama Elsa.
Ya udah nanti aku coba telepon ya.
Aku teleponnya di luar aja deh sekalian.
Biar kamu bisa istirahat, ya.
Pasti sekarang kamu lagi stres ya?
Mikirin berita yang dikirimkan sama akun gosip itu.
Loh, memang kamu tuh nggak tahu?
Clara, ada apa sih?
Aduh, gimana ya?
Aku jadi nggak enak nih ngomongnya.
Jangan gitu dong.
Ada apa? Tolong cerita sama aku.
Ada apa sih sebenarnya?
Begini loh, Sar.
Tadi pagi heboh Elsa masuk akun gosip.
Beritanya tentang apa?
Aku tuh jadi bingung gimana ceritanya.
Oke, oke, kirim sekarang ya.
Mm.
Aku.
Ada apa ya? Aku kok jadi cemas ini.
lweg di belakang
ke suatu saat lama
Ini anak kamu kan masuk di akun mulut tante loh.
Ups, ketahuan ya.
Mbak brand ambassador skincare lagi asik berduaan sama mas model.
Kira-kira suaminya Mbak Model.